Eh, jangan kurang ajar ya.
Eh, dengar ya.
Urus tuh muka. Muka udah kayak orang gila.
Kurang keren apa?
Saya mau makan, Bu.
Pakai ayam ya.
Dua, semuanya paha.
Sama es teh manisnya.
Bisa sopan dikit.
Lu tengil juga ya.
Ada orang sakti di warung saya.
Bang Udin dan Bang Samin.
Ternyata otak lo udah penuh dengan kemungkaran.
Kalian dengarkan baik-baik ya.
Untuk menyuburkan bibit-bibit kebenaran.
Dan kebatilan ditebarkan.
Agar selalu terjaganya kebaikan.
Itulah tugas saya.
Untuk menjaga selalu kemungkaran.
Sadar, Sani ya.
Ingat akan Allah.
Dari dulu memang seorang Ridwan dan seorang Hasan.
Tidak pernah menganggap perkataan Sani.
Sam, kita ajar dia. Ayo, Sam.
Jadi segitu aja.
San, kita harus kejar dia, San. Ayo, San.
Kita sembuhkan orang ini dulu.
Nggak apa-apa kan, Mas? Makasih.
Maksudnya apa?
Pak. Kasihin nggak?
Kasihin nggak? Buruan! Kasih, kasih, kasih, kasih.
Cepetan.
Cewek-cewek Jakarta montok-montok.
Ibarat duren, duren montong nih.
Jangan kurang ajar ya.
Urus tuh muka.
Muka udah kayak orang gila.
Kurang keren apa?
Serahkan tas itu.
orang yang ngejogetnya kemana ya
Jangan takut, jangan.
Gua yang bikin lu berdua ada di sini.
Dengan kesaktian gue yang paling tinggi.
Pokoknya lu berdua aman deh, tenang aja.
Makasih bang ya.
Sang pembela kejahatan.
Pokoknya selama ada gua.
Semua penjahat aman.
Taksi. Kalau taksinya dipinjam, saya nariknya pakai apa dong? Emangnya gue pikirin.
Wah, nggak bisa, Mas. Keluar! Keluar! Keluar!
Tentang Ridwan. Wan, ibu menghargai niat baik kamu. Tetapi kamu juga harus
Timbangkan bahwa kamu juga mempunyai kepentingan.
Silakan Bapak lihat.
Ya Allah, uangku.
Ini semua uang saya.
Ini semua uang Bapak.
Saya mengambil dari uang yang diambil dari bapak tadi.
Jangan berterima kasih kepada saya.
Berterima kasihlah kepada Allah.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Baik, Dek. Terima kasih, Dek.
silahkan pak dipake
Salam. Silakan Pak dipakai.
Kek, saya mau keliling sebentar.
Hasan sudah ketemu Sani.
Dia merampok uang orang.
Benar-benar gila tuh anak.
Sekarang dia di mana?
Kita harus tetap temukan Sani.
Sebaiknya kita ketemu sekarang, San.
Kita gabung sama-sama kekuatannya.
Kita lepaskan kekuatan jahat yang ada di dalam tubuh Sani.
Bagaimana dengan urusan kamu?
Nyuruh gue menikah.
Tapi gue belum siap.
Wan, urusan Sani biar Hasan yang urus.
Kamu urus aja urusan kamu.
Nanti.

kita sudah telat
Tapi Sat,
nanti hasan telat
Narkoba ini saya temukan di kolong jok mobil kalian. Jadi kalian tidak bisa menyangka lagi. Dan sekarang kalian harus ikut ke kantor polisi.
Ada apa, Pak? Ada apa? Ya sudah, cepat kalian pergi.
Tenang, Bu, tenang.
Pasti darah tinggi ibu kumat ya kan?
Ibu udah minum obat ya dokter?
Ibu sudah capek minum obat, Tuan.
Obat ibu sudah habis.
Penyakit ibu ini komplikasi.
Ibu harus tetap minum obat dari dokter, ya.
Biar saya saja yang pergi ke apotik ya.
Jangan, Sita, biar.
Tahu saya apa merek obatnya.
Udah jangan Sinta, biar saya aja ya.
Tidak apa-apa, Kak.
Tapi kan harus pakai resep dokter.
Kalau keadaan darurat seperti ini,
Pasti apotik memakluminya.
Baiklah, sebentar ya.
Bu tenang dulu ya, Bu.
Saya pergi dulu ya, Kak.
Bu, istighfar Bu ya.
Gua Sani sang pembela kejahatan.
Nanti malam gue akan beraksi.
Gua akan bikin negara ini heboh.
Karena gua akan melepaskan seluruh narapidana yang ada dalam penjara ini.
Kalau Sani itu kemasukan jin jahat.
Dan itu terbukti begitu kami melihat dan menerawangnya.
Kami terlambat menyadari.
Bahwa pada dasarnya Sani itu baik-baik saja.
Dan entah kenapa dia menjadi liar dan jahat.
Itu berawal setelah kami menunaikan sholat duhur berjamaah.
Ican, tuh lihat.
Kayak bokongnya Ridwan.
Lu itu habis selesai sholat ngatain orang lu ya.
Kualat lu baru tau rasa lo.
Gel, jangan.
Jahat dan kuat memasuki dirinya.
Mungkin itu setelah Sani menduduki batu itu.
Kalau kejahatan sudah menjadi kebiasaan yang menyenangkan.
Cepat temukan dia.
Sebelum dia berperilaku lebih buruk lagi.
Kalian mengganggu rencanaku.
Lu sebaiknya keluar dari tubuh ini.
Ini gua, San.
Lu boleh ngaku siapa aja.
Tapi yang jelas.
Lu adalah musuh Allah.
Ngapain kita di penjara?
Bukannya kita di hutan.
Udah, Sani jangan banyak tanya.
Sani, cepat bantuin kita.
Kita hancurkan iblis.
Akan menanti Kak Ridwan sampai kapan pun.
Kalau kelamaan nunggu Ridwan.
Nih, Sunny Boys.
Siap menggantikan kapan pun.
Lu mau gua tampu apa lu, ha?
Lu tuh kerasukan sama nggak kerasukan sama aja lu ah.
Awas lu, lain kali kalau lu kerasukan lagi, gak gue tolongin lo.
Udah ya, lama banget.
Astagfirullahaladzim.
Oke, kalau gitu Bu, saya permisi dulu.
Mohon doa restunya ya.
Pasti Ibu doakan. Doain.
Bu, Ridwan permisi dulu, Bu.
Kalau ada yang salah mohon maaf, Bu.